Meskipun kalau saya lihat prosentasenya mungkin dari total suara mungkin 5-10% maksimal mentok.
Yang sudah lebih dari 50 tahun kita ekspor mentahan raw material.